Wakil Ketua DPR RI Utut Adianto menjalani pemeriksaan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Utut diperiksa dalam kasus dugaan suap pengadaan barang dan jasa Kabupaten Purbalingga.
Utut tiba sekitar pukul 10 pagi, politikus PDI Perjuangan ini menjadi saksi bagi Bupati Purbalingga nonaktif Tasdi.
Pemeriksaan Utut ini merupakan penjadwalan ulang dari pemanggilan sebelumnya pada 12 September 2018.
Utut Adianto dan Tasdi berada dalam payung partai yang sama, yakni PDI Perjuangan.
Hal inilah yang diduga ingin didalami oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.